Mohon izin sekiranya setiap ahli yang dihadirkan dan akan memberikan keterangan.
Ada semacam keterangan sedikitlah keahliannya di bidang apa.
Sebenarnya ada, tapi nanti dibagi, Pak.
Waktunya akumulasinya 20 menit, tapi mungkin 5-7 menit bisa memberikan pendapat yang esensial yang akan diterangkan Prof.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelum saya menyampaikan ini, saya perkenalkan saya ahlinya di bidang hukum administrasi.
Dan saya sebagai pengajar hukum administrasi.
Dan saya pada kesempatan ini akan menyampaikan juga dari perspektif hukum.
Ada tiga hal yang ingin kami sampaikan di kesempatan ini.
Pertama, mempertanyakan mengenai apakah penyelenggara negara dan pemerintahan dapat terlibat dalam kegiatan pemilu atau kampanye.
Kemudian yang kedua, apakah pencalonan cawapres Gibran Rakabuming Raka dapat dibenarkan berdasarkan hukum administrasi?
Dan seterusnya ya, dapat dikualifikasi sebagai.
Instrumen yuridis yang sah.
Dari ketiga hal itu, saya akan jawab secara garis besar bahwa yang dimaksud penyelenggara negara dan pemerintahan di sini adalah pejabat.
Itu ada beberapa undang-undang yang menyebut berbeda.
Ada yang menyebut pejabat negara, ada yang menyebut pejabat pemerintahan, dan itu.
Tapi subtansinya sama dan itu adalah fungsionaris dari jabatan publik.
Dan itu pejabat publik itu baik.
Di tingkat pusat maupun di tingkat daerah.
Dicirikan oleh tiga hal.
Yang pertama, ada hubungan dinas publik, open bar di best tracking dengan negara.
Kemudian yang kedua, diberi gaji dan tunjangan oleh negara.
Kemudian diangkat dan ditetapkan oleh pejabat yang berwenang.
Nah, selama menjabat sebagai pejabat publik.
Mereka itu melakukan perbuatan hukum untuk dan atas nama negara.
Untuk dan atas nama jabatan Amhalve.
Dan ia bertindak atau bekerja demi untuk penyelenggaraan tugas tugas publik.
Yaitu memberikan pelayanan terhadap warga negara, bukan untuk kepentingan orang per orang.
Nah, atas dasar kedudukan seperti itu, maka pada dasarnya.
Selagi ia berstatus sebagai pejabat, pada dasarnya secara hukum administrasi.
Ia tidak diperkenankan untuk terlibat dalam kegiatan kampanye.
Namun undang-undang pemilu membolehkan dengan dua syarat.
Syarat yang pertama adalah boleh dengan izin cuti.
Kemudian yang kedua, dipersyaratkan tidak boleh menggunakan fasilitas negara.
Kalau syarat ini terpenuhi maka boleh.
Tapi kalau tidak terpenuhi, maka itu secara hukum administrasi.
Masuk dalam kategori perbuatan melawan hukum berdasarkan hukum administrasi.
Yang dikenal dengan istilah Onrechtmatig Besturen.
Onrechtmatig besturen itu ada empat kemungkinan.
Kemungkinan pertama adalah tindakannya itu bertentangan dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Kemungkinan kedua, tergolong sebagai perbuatan melawan hukum dalam perspektif hukum administrasi.
Adalah ada penyalahgunaan wewenang di situ.
Kemudian yang ketiga, tindakan itu ada unsur sewenang-wenang, willekeur.
Kemudian yang keempat, tergolong sebagai PMH dalam HAN.
Itu adalah tindakannya bertentangan dengan asas asas umum pemerintahan yang baik.
Oleh karena itu, dalam perkara akuo, kalau ada syarat yang tidak terpenuhi,
Maka masuk kategori itu. Itu untuk yang pertama.
Kemudian untuk yang kedua, pencalonan Raka Buming Raka.
Dari perspektif hukum administrasi, saya menyimpulkan itu tidak sah dengan alasan sebagai berikut.
Bahwa pada saat pendaftaran, yaitu yang periodenya ditetapkan oleh KPU.
Itu tanggal 19 Oktober sampai dengan tanggal 25 Oktober 2025.
Peraturan KPU nomor 19 tahun 2023 itu belum dihapus.
Sehingga dengan demikian peraturan yang berlaku saat itu adalah peraturan KPU nomor 19 tahun 2023 itu.
Yang mensyaratkan calonnya itu adalah berusia paling rendah 40 tahun.
Sehingga dengan demikian pada saat pendaftaran itu.
Yang bersangkutan memang belum berusia 40 tahun.
Baru kemudian setelah itu calonnya itu adalah berusia paling rendah 40 tahun.
Sehingga dengan demikian pada saat pendaftaran itu.
Yang bersangkutan memang belum berusia 40 tahun.
Baru kemudian setelah itu ternyata diterima.
Penetapan sebagai pasangan calon itu menggunakan keputusan KPU nomor 1632 tahun 2000.
Ini yang saya aneh dari perspektif saya sebagai bidang hukum administrasi.
Adalah pada konsideran menimbang.
Di sana disebutkan untuk melaksanakan ketentuan.
Pasal 52 ayat 1.
Peraturan KPU nomor 19 tahun 2000.
Sementara peraturan KPU itu sudah diubah pada tanggal 3 November. Kok masih dijadikan dasar pertimbangan menimbang?
Dan menimbang itu. Itu secara hukum administrasi.
dan batas dan pertimbangan kepada alatifan jam delapan belas oke pa squared
Yang baru, peraturan yang baru.
Tidak diberlaku tentu pada pembuat.
Isinya pemberitahuan kepada partai-partai.
Tentang tindak lanjut putusan.
Dalam bentuk tertulis itu menjadi.
Kebijakan. Nah, karena ini menyangkut
Perundang-undangan, maka tentu.
Tujuan dan syarat-syarat.
Yang ditentukan berdasarkan peraturan perundang-undangan.
Itu syaratnya ada di pasal 20.
Tidak bertentangan dengan peraturan perundang undangan.
Asas-asas umum pemerintahannya baik.
Berdasarkan alasan-alasan objektif.
Sekedar catatan bahwa untuk
Peraturan perundang undangan yang berlaku sebagai syarat.
Dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Dan mengatasi stagnasi pemerintahan.
Berdasarkan Undang-Undang Administrasi.
Pemerintahan, baik syarat maupun.
Sesuai dengan undang-undang ini.
Hal yang dapat dilakukan oleh KPU ketika itu.
Dengan putusan MK itu.
Ketika itu tidak ada pilihan lain, maka diskresi.
Harus menggunakan peraturan atau ketentuan.
Itu secara garis besar dari apa.